Waktu Indonesia Barat di Banda Aceh, Provinsi Aceh.
Tim Lembaga Falakiyah Pengurus Besar.
Dan dari hasil laporan tim yang tersebar.
Di seluruh Indonesia, mulai dari Sorong sampai dengan Banda Aceh.
Sesuai dengan perhitungan hisab.
Bahwa ketinggian bulan menurut hasil hisab yang tertinggi di Banda Aceh itu masih sangat kecil nilainya.
Yaitu hanya 0 derajat.
Dan itu berarti belum memenuhi syarat imkanur ru'yah.
Tim Ru'yah dari Lembaga Falakiyah Pengurus Besar.
Dari ke-38 titik di seluruh Indonesia itu pun.
Tidak satupun yang dapat menangkap.
Mengikuti pendapat dari Al-Madzhabul Arba'ah.
Maka mestinya besok hari Senin.
Hasil pengamatan dari tim Lembaga Falakiyah Pengurus Besar.
Juga diserahkan secara real time.
Kepada Sidang Isbat Kementerian Agama Republik Indonesia.
Akan menjadi pertimbangan di dalam isbat.
Ramadan 1445.
Kita.
Bisa mengharapkan bahwa.
Keputusan isbat Ramadan akan menyatakan bahwa
Atau tanggal 1 Ramadan.
Akan jatuh pada hari Selasa 12 Maret.
Mengucapkan terima kasih kepada.
Seluruh jajaran tim.
Dan mengajak kepada seluruh umat Islam.
Untuk mempersiapkan diri secara sungguh-sungguh.
Di dalam memasuki Ramadan.
Tanggal 12 Maret.